Mana yang benar? Perintah Pak Agus atau perintah Pak Acai?
Anda mengambil.
Pada saat itu saya memang, saya hanya menyebutkan pada saat ditanya oleh Pak Ridwan.
Perintah siapa Ade Asu? Saya langsung tangan saya seperti ini.
Posisi saat itu di belakang saya ada Pak Agus.
Kan memang kondisi saat itu tidak ada Pak Arya Cahya.
Dan memang tidak ada perintah dari Pak Acai?
Tidak ada perintah dari Pak Acai.
Siap. Izin yang mulia, mau mencatat, agar dicatat ada keterangan saksi yang bohong.
Kami akan melakukan upaya hukum setelah inkrah.